Selamat malam, WHO telah menyatakan bahwa besar kemungkinan COVID-19 akan diklasifikasikan sebagai endemi di masa mendatang.
Seperti halnya malaria atau demam berdarah.
COVID-19 bisa dikategorikan sebagai endemi apabila terus hadir secara konstan dalam populasi di wilayah geografis tertentu.
Dengan tingkat dan juga pola penularan yang sudah lebih terprediksi.
Dan untuk itu kita harus bersiap memasuki masa transisi dari pandemi ke endemi.
Selama satu jam ke depan, saya Ratu Nabila akan membahas pentingnya tetap taat protokol kesehatan pada masa transisi pandemi menuju endemi.
Dalam program spesial Bersatu Melawan COVID-19.
Wacana hidup berdampingan dengan COVID-19 mulai digaungkan pemerintah dan juga beberapa lapisan masyarakat di tanah air.
Gencarnya vaksinasi di seluruh wilayah Indonesia menjadi salah satu tolak ukur pemerintah dalam wacana transisi pandemi COVID-19 ke status endemi.
Saat ini COVID-19 masih menyerang seluruh dunia.
Dampak pandemi COVID-19 dirasakan benar oleh warga Indonesia.
Seperti Nurul, warga Jakarta Timur yang merasakan benar dampak pandemi COVID-19 dalam kehidupannya.
Usaha mencari makanan yang digelutinya terpaksa tutup hingga harus mencari ide untuk tetap bertahan.
Dirinya berharap pemerintah dapat mengembalikan kondisi ekonomi dan masyarakat tetap menerapkan cara hidup sehat yang mulai terbiasa.
Untuk masalah prokesnya, ya itu jelas sih harus ya.
Karena selain untuk saya pribadi, untuk orang-orang terdekat saya, dan juga karena saya sebagai pelaku usaha, dan usaha ini usaha makanan, itu jelas memang sangat penting untuk menerapkan prokes.
Kondisi ini membuat wacana transisi pandemi ke endemi muncul.
Ini adalah bagaimana agar masyarakat.
Bisa hidup normal meski masih ada COVID-19.
Saat ini pemerintah bersama Satuan Tugas Penanganan COVID-19 memang sedang mempersiapkan transisi pandemi COVID-19 menuju endemi mengingat virus COVID-19 tidak hilang dalam waktu dekat.
Ia menyatakan penurunan status dari pandemi ke endemi tidak bisa berjalan tanpa dibarengi.
Herd immunity.
Menurutnya, belum ada satu negara pun yang berani menurunkan status negaranya dari pandemi menjadi fase endemi.
Disiapkan oleh setiap negara.
Mengusulkan yaitu peta jalan pemulihan itu.
Di mana ya itu sebenarnya adalah satu proses transisi besar.
Keberhasilan atau menentukan kesuksesan proses transisi ini antara lain adalah ditentukan oleh seberapa ketat.
Kita menerapkan indikator strategi intervensi, yaitu 3T.
Jadi kalau dalam setiap pandemi atau epidemi, transisi ini bisa gagal atau bisa lambat.
Kalau kita nggak ketat dan nggak kuat dalam menerapkan intervensi testing, tracing.
Jadi kembali ke situ.
Kepatuhan pada penerapan protokol kesehatan, terbiasa menjaga kebersihan.
Seperti mencuci tangan dan menjaga jarak bila diperlukan.
Menjadi kunci persiapan bersama memasuki transisi endemi COVID-19.
BNPB menyebut pengendalian pandemi COVID-19 menjadi pengubah situasi.
Untuk masa transisi dari fase pandemi menjadi endemi.
Pada fase endemi, kita diharapkan sudah bisa mengontrol dan juga mengatasi lonjakan kasus.
Pemerintah juga telah mencanangkan pergeseran fase pandemi menjadi endemi.
BNPB akan menerjemahkannya menjadi peta jalan jangka panjang.
Dan ada tiga kunci transisi dari fase pandemi menuju endemi.
Pertama adalah peningkatan vaksinasi pada seluruh masyarakat.
Yang kedua adalah dilakukannya 3T, yakni testing, tracing, dan juga treatment.
Dan yang ketiga adalah masyarakat juga harus tetap patuh pada protokol kesehatan 3M.
Yakni memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan.
Dan kami akan membahas lebih dalam mengenai protokol kesehatan.
Yang menjadi kunci dari transisi dari fase pandemi menjadi endemi.
Ada dua narasumber kami pada Zoom kali ini.
Yang pertama adalah Bapak Hermawan Saputra, Dewan Pakar Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia.
Selamat malam Pak Hermawan.
Selamat malam, Kak Nabila.
Sehat ya, Pak. Selamat malam pemirsa CNN Indonesia TV, sehat selalu.
Dan yang kedua ada Pak Soni Hari B. Harmadi.
Ketua Bidang Perubahan Perilaku Satgas Penanganan COVID-19.
Pak Soni, selamat malam.
Malam. Malam, Mbak Ila.
Sehat ya, Pak.
Baik, kita langsung saja ke topik kita pada malam hari ini.
Saya akan ke Pak Soni terlebih dahulu.
Pak Soni, apa saja yang sudah disiapkan oleh Satgas COVID-19?
Untuk menyiapkan masa transisi nih dari fase pandemi ke fase endemi?
Jadi kalau di bencana itu ada.
Istilah darurat, transisi darurat ke pemulihan, lalu kemudian normal.
Nah, ini seperti transisi darurat ke pemulihan.
Dan itu ada hal yang harus kita lakukan.
Supaya dari transisi darurat ke pemulihan berjalan dengan lancar.
Kemudian menuju normal.
Ada dua strategi utama.
Yang pertama adalah strategi defensif.
Bagaimana kita bisa menurunkan laju penularan serendah-rendahnya.
Dengan positivity rate yang rendah, terkendali dalam waktu panjang.
Nah, gimana caranya menurunkan laju penularan dengan strategi defensif ini?
Dengan 3M ya.
Masker, menjaga jarak, kerumunan serta mencuci tangan pakai sabun.
Kemudian mendorong percepatan vaksinasi.
Ya, kita tahu bahwa.
Sehingga bisa mencapai yang namanya herd immunity.
Lalu kemudian ada indikator-indikator.
Untuk menurunkan laju penularan tadi.
Termasuk kasus konfirmasi, ya, perawatan rumah sakit.
Kasus kematian dan sebagainya.
Strategi yang kedua adalah strategi ofensif.
Bagaimana kita meningkatkan kapasitas respon kita dengan 3T.
Tidak hanya di Jakarta dan Jabodetabek, tetapi juga seluruh wilayah di Indonesia.
Lalu kemudian juga tracing.
Kita sekarang sedang mengejar target tracing, sekarang sudah mendekati 9 ya.
Jadi setiap satu kasus terkonfirmasi positif sudah mendekati 9 orang yang bisa ditelusur.
Lalu kemudian juga dengan treatment.
Bagaimana kita melakukan isolasi.
Pada mereka yang terkonfirmasi positif atau memiliki gejala.
Mereka yang pernah kontak erat.
Positivity rate ya.
Dan seterusnya. Itu beberapa indikator.
Untuk peningkatan kapasitas pon.
Dan di dalam mendorong.
Kita tidak akan berhenti.
Sampai memastikan bahwa.
Betul kasusnya terkendali.
Dan kita secara perlahan.
Bisa menuju ke.
Baik, Pak Sonis. Jadi sebenarnya penanganannya ini sama begitu ya.
Pandemi dengan endemi.
Dan saya akan ke Pak Hermawan. Pak Hermawan,
Kapan sebuah kondisi pandemi ini
Bisa kemudian dikategorikan menjadi
Endemi dan apa saja masing-masing.
Ciri dari fase tersebut?
Ya, jadi Mbak Ila,
Sederhana saja bahwa pandemi ini kan.
Yang menetapkannya adalah WHO ya.
Karena situasi global yang betul-betul.
Terjangkiti, terpapar virus ini.
Dan bahkan berbagai sektor.
Di berbagai belahan dunia.
Juga terpuruk karena adanya ekses.
Dan dampak dari COVID-19.
Maka ketika WHO menetapkannya.
Pada 2020 yang lalu.
Mestinya WHO juga yang mengevaluasi.
Apakah coverage dari kasus penyakit ini.
Masih meluas, masih berdampak signifikan atau tidak.
Tetapi sebagai bahan analisis saja ya.
Bahwa itu di penghujung 2020.
Itu ada 120 negara yang terdampak signifikan.
karena pandemi covid sembilan belas
Perlahan di 2000.
Sekitar Juni Juli lalu.
Negara yang masih terdampak serius.
Atau dalam kasus yang belum terkendali.
Belakangan telah kami melihat.
Dan mengevaluasi ada sekitar 20-an.
Masih negara yang terpapar serius.
Artinya ya sebenarnya belum ada satu negara pun.
Yang bersih dari kasus COVID ini.
Tetapi mitigasi resiko di berbagai negara itu.
Berbeda-beda, ada yang betul-betul terkendali.
Tapi ada juga yang masih signifikan kasusnya.
Kurang lebih masih 20-an negara yang signifikan.
Sehingga udah WHO melihat dan mengevaluasi.
Apakah pandemi ini masih berdampak?
Ke dunia keseluruhan.
Masih dipertahankan.
Tetapi kalau tidak, akan dicabut.
Ya, sebenarnya secara natural negara-negara lain di dunia.
Akan menyiapkan diri bagaimana transisi pandemi.
Yang menjadi perhatian global.
Perhatian dunia menjadi concern gitu ya.
Nah, ini natural.
Boleh jadi di penghujung 2021 ini ya.
WHO boleh jadi ya.
Artinya dengan berbagai kriteria yang ada.
Juga kasus-kasus varian baru terkendali.
Global ini bisa jadi dicabut.
Akhirnya saat itulah.
Epidemiologi di berbagai negara.
Daerah itu sendiri akan berbeda.
Nah, Indonesia kemungkinan besar akan masuk ke endemik.
Karena juga banyak sekali penyakit-penyakit yang masih endemik di negara kita.
Tadi sudah diawali dengan baik ya penjelasannya.
Seperti ada malaria.
Dan beberapa penyakit lain.
Bahkan kasus-kasus yang hampir punah di dunia ya.
Beberapa daerah di kita masih ada.
Walaupun yang cukup concern kita sebenarnya yang
Ini juga perhatian global.
Penyakit-penyakit ini masih endemi di Indonesia.
Itu fase transisinya.
Ada beberapa tahap yang harus.
Dilakukan dan dipenuhi.
Tadi sudah dijelaskan dengan
Setuju dengan Pak Soni.
Apa yang menjadi tugas kita.
Ada tugas masyarakat.
Ada tugas pemerintah.
Tugas pemerintah tetap dalam proses.
Case finding ya.
Istilah Pak Soni mungkin.
Juga ada defensif.
Kalau kita sebut defensif.
Berkaitan dengan clinical services-nya.
Jadi ada upaya berbasis layanan.
Ada upaya berbasis pencegahan.
Di tengah masyarakat atau hulu perilakunya.
Oleh karena itu.
Kalau kita mencontoh dari penyakit yang sudah endemi.
Itu sudah ada obatnya.
COVID-19 belum ada obatnya.
Tuberkulosis bahkan sudah ada vaksinnya.
Jadi vaksin yang betul-betul confirm gitu ya.
Hampir di seluruh dunia.
Vaksin untuk COVID ini masih dalam kondisi emergency use.
Dan masih terus dievaluasi, diteliti.
Yang seperti apa dan bagaimana.
Yang memberikan level proteksi optimal untuk masyarakat kita.
Jadi Mbak Ila,
Terkait dengan proses transisi dari pandemi ke endemi ini.
Sangat natural saja.
Itu WHO mencabut pandemic situation-nya.
Masing-masing negara menerjemahkannya.
Di kita ya.
Mana roadmap berdampingan dengan COVID-19.
Itu natural proses menuju endemi di kita.
Tetapi kita berharap.
Endemi di kita itu terkendali.
Seperti halnya penyakit-penyakit lain.
Jadi Mbak Ila,
Kasus TBC itu di kita tuh tinggi angkanya.
Beberapa daerah.
Kita malah kasus ini belum terkendali dengan baik.
Tetapi tidak menjadi kepanikan massal.
Ketika memang sudah ada programnya.
Ada proses imunisasi.
Upaya mitigasinya menjadi lebih mudah.
Walaupun kasusnya masih tinggi di lapangan.
Nah, harapan kita COVID di masa datang demikian.
Yang berkaitan dengan ofensif.
Yang siap sedia.
Termasuk dalam proses vaksinasi. Kira.
Bagaimana kemudian nantinya pemerintah bisa memapping begitu program-program.
Kita akan lanjutkan dialog usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami dalam spesial program Bersatu Melawan COVID-19.
Anda kembali dalam spesial program Bersatu Melawan COVID-19.
Dan kita masih bersama dengan dua narasumber kami.
Membahas mengenai bagaimana taat prokes saat transisi pandemi ke endemi.
Saya akan ke Pak Soni terlebih dahulu.
Pak Soni, salah satu kunci transisi dari fase pandemi ke endemi adalah vaksinasi.
Apakah kemudian capaian dan juga percepatan vaksinasi kita pada saat ini sudah cukup?
Ya, Mbak Ila, jadi kalau kita lihat data, sudah 73,3 juta masyarakat Indonesia menerima vaksin pertama.
Oh, setara dengan 35%. Lalu sudah 42 juta penduduk Indonesia yang menerima lengkap dan setara dengan 20%.
Tentunya arahan Bapak Presiden jelas ya, kita menargetkan bisa sampai 2 juta yang divaksin dalam satu hari.
Lalu kalau kita perhatikan lagi, kemarin sepanjang Agustus 2021 itu, Indonesia telah menerima kalau nggak salah.
Juta dosis vaksin. Itu jumlah yang sangat besar.
Ya, Bu Menlu juga sudah menjelaskan bahwa tidak mudah sebetulnya memperoleh vaksin ini.
Tetapi komitmen pemerintah bahwa upaya percepatan vaksinasi itu akan mempercepat kita proses dari pandemi menjadi endemi sehingga kita kejar.
Dan itu juga langsung didistribusikan ke daerah.
Lalu juga awal September ini sudah datang sekitar 13 juta dosis dan didistribusikan ke daerah.
Juga. Target penyuntikan 2 juta dosis vaksin ini dilakukan secara massal dan sangat dibantu oleh TNI Polri.
Lalu kemudian juga kita mendorong ya, ini menjadi sebuah gerakan vaksinasi nasional.
Makanya Presiden juga memberikan arahan, kami juga sudah menyampaikan ke berbagai tempat, dalam berbagai kampanye bahwa hal terpenting sekarang ayo pakai masker, ayo cepat vaksin.
Nah, kemudian kalau kita lihat juga pemerintah sudah berupaya untuk mendekatkan sentra vaksinasi ke masyarakat ya, meningkatkan distribusi vaksin.
Serta mengatur rantai dingin dengan cara meminimalkan stok ya, jadi stok yang ada sampai dipakai dan daya gunakan vaksinator.
Termasuk akan para bidan, lintas desa, lintas kecamatan.
Kemudian juga tahu Mbak Ila bahwa syarat ini sudah dilonggarkan, bahkan masyarakat yang tidak memiliki nomor induk kependudukan bisa divaksin.
Yang paling penting juga adalah sebaran atau vaksinasi ini merata.
Makin merata, kita tahu kemarin ya wilayah yang sangat aktivitas penduduknya seperti DKI Jakarta, lalu kemudian Bali ya.
Ada lagi Provinsi Kepulauan Riau yang vaksinasinya sudah.
Sudah cukup tinggi.
Kemudian kita dorong ke daerah-daerah lainnya sehingga pemerataan ini kan kita bisa mendorong pandemi turun level menjadi endemi secara merata.
Kalau masih tidak merata antar wilayah, ini menjadi PR ya, lebih lama lagi kita capai kondisi endemi tadi.
Makanya upaya percepatan vaksinasi juga dilakukan secara lebih merata di wilayah-wilayah.
Baik, saya akan ke Pak Herwan.
Pak Hermawan, apakah kemudian kondisi pada saat ini sudah masuk ke kategori masa transisi dari fase pandemi ke fase endemi?
Kalau memang belum, kapan kira-kira kita bisa masuki masa transisi tersebut?
Yang harus lakukan sebagai sebuah bangsa memang mempersiapkan diri dengan baik.
Kita punya catatan-catatan, pertama negara kita bukanlah negara produsen utama vaksin, maka kita harus mengejar agar ada kemandirian vaksin.
Kita berharap Presiden dan pemerintah komitmen agar vaksin merah putih misalnya ya, yang direncanakan pada 2020.
Itu betul-betul menjadi sebuah pintu kemandirian bangsa terkait dengan vaksin khususnya untuk COVID-19.
Itu yang pertama.
Yang kedua, penggunaan instrumen untuk early detection gitu ya, untuk konsep active case finding ya.
Kita kan sebenarnya sudah mengembangkan tuh macam GeNose ya untuk screening walaupun dipakai.
Tapi misalnya.
Rapid swab antigen, kemudian bahkan PCR, harusnya juga ini bisa dioptimalkan material dan produksi juga di dalam negeri.
Sehingga secara cost lebih murah dan pada akhirnya kalau kita lakukan ini di kemudian hari harusnya bisa minimalisir cost-nya sehingga bahkan digratiskan.
Upaya-upaya untuk menjamin kemandirian kita dari instrumen, alat diagnostic testing, kemudian vaksin.
Ini betul-betul menjadi fase yang harus kita persiapkan.
Persiapan di masa transisi ini.
Tetapi di sisi lain,
Kesehatan yang 5M itu memang menjadi sebuah new habit, new behavior, new culture.
Nah, suatu waktu kan kita sebenarnya dilatih bahwa orang-orang yang menggunakan masker biasanya orang yang sakit.
Nah, tetapi di kala pandemi, semua orang harus menggunakan masker, yang sakit atau tidak sakit.
Karena memang level virulensinya.
Suatu waktu apabila kasus ini terkendali di Indonesia,
Dari pandemi nanti menjadi endemi dan terkontrol harapan kita.
Maka boleh jadi akan ada relaksasi.
Kita berharap orang-orang yang sakitlah, yang merasa dirinya tidak fit lah yang kembali menggunakan masker.
Tetapi tetap saja di saat ini kita tidak boleh abai, kita tidak boleh euforia.
Ada tiga yang harus kita hindari di masa transisi seperti ini.
Yang kedua, euforia pelonggaran PPKM.
Yang ketiga dari unsur pemerintah.
Euforia kebijakan juga bisa jadi terjadi.
Misalnya ada daerah yang sebenarnya tadinya level 4 turun ke level 3.
Pemerintah juga, aparatur, pengawas dan penegak hukum.
Nah, saat itu bisa jadi ada unsur yang bisa jadi bumerang.
Dan kita tidak mau hal-hal yang sifatnya bumerang ini terulang kembali ketika ada relaksasi atau pelonggaran.
Nah, kira-kira itu yang harus kita antisipasi, Mbak Ila.
Ya, Pak Hermawan.
Apakah menurut Anda kemudian apa yang sudah dilakukan, strategi-strategi yang dilakukan pemerintah,
Himbauan-himbauan, apakah ini sudah cukup begitu?
Dari aspek komunikasi kesehatannya iya.
Tetapi komunikasi publik masih harus terus kita benahi.
Contoh komunikasi publik ini misalnya terkait dengan perubahan regulasi.
Antara PPKM level 4, ada yang turun ke 3, dari 3 ada yang turun ke 2.
Atau bahkan dari 3 naik ke 4.
Karena satu dua daerah masih ada yang cukup tinggi resikonya ya.
Nah, pemerintah harus mampu mengartikulasikan kebijakan ini.
Ke dalam upaya yang bisa dipahami oleh masyarakat.
Jadi masyarakat tidak merasa satu daerah dan daerah lain ada ketidakadilan.
Karena pengetatan, karena ada pelonggaran dan lain-lain.
Nah, komunikasi publik atas kebijakan ini harus terus dikembangkan.
Antara pusat dan daerah, antara pemerintah pusat.
Jadi harus harmonis dan harus sinkron.
Ini satu catatan.
Yang kedua saya pikir berkaitan juga.
Dengan iklim keseluruhan ya.
Negara kita ini kan negara yang cukup banyak sekali variasi latar belakang masyarakatnya.
Apakah budaya, apakah geografi ya, karena berpulau-pulau.
Bahkan demografi kepadatannya juga berbeda-beda.
Jadi negara kita ini memang punya potensi yang cukup menantang ya.
Kaitannya dengan keseragaman kenaikan kasus dan keseragaman pengendalian kasus.
Kita tahu negara kita ada boleh jadi ada efek pingpong.
Dan efek pingpong ini yang harus kita hindari.
Jangan sampai misalnya di wilayah Jawa yang sudah signifikan pelandaiannya,
Apalagi di wilayah Jabodetabek yang sudah relatif terkendali konsisten.
Jangan sampai karena kita terlalu longgar dari segi transportasi, mobilitas,
Aktivitas publik dan antar daerah, malah Jakarta bisa sewaktu-waktu kembali naik lagi.
Karena kita ingin menghindarinya, kebertahapan itu menjadi sangat penting.
Dan juga masyarakatnya tetap disiplin protokol kesehatan.
Itu yang penting supaya multiplier efeknya tidak menjadi apa namanya snowball ya.
Efek bola salju yang bisa mengancam kembali di suatu waktu ke depan.
Baik, kita akan lanjutkan dialog usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami dalam spesial program Bersatu Melawan COVID-19.
Anda kembali bersama kami dalam spesial program Bersatu Lawan COVID-19 dan kita masih bersama dengan dua narasumber kami.
Langsung saja saya akan ke Pak Soni.
Pak Soni, kepatuhan masyarakat akan disiplin melakukan 3M.
Ini kemudian menjadi kunci dari transisi.
Bagaimana kemudian Satgas berusaha untuk meningkatkan kepatuhan masyarakat akan prokes dan 3M ini tetap terjaga?
Ya betul Mbak Ila.
Jadi masyarakat perlu memahami bahwa upaya kita tadi menurunkan pandemi menjadi endemi.
Maka harus terjadi penurunan penularan.
Harus terjadi penurunan positivity rate.
Dan itu bisa terlaksana salah satunya dengan kepatuhan protokol kesehatan.
Memakai masker, menjaga jarak, menghindari kerumunan, serta mencuci tangan pakai sabun.
Walaupun kasus sudah landai, jangan pernah abai.
Kalau memperhatikan data berdasarkan dashboard monitoring perubahan perilaku kami.
Yang bisa dipantau secara real time.
Keseluruhan dari tiga faktor kepatuhan.
Yaitu masker, jaga jarak dan cuci tangan.
Itu ternyata mengalami kenaikan terus.
Dengan skor kepatuhan lebih tinggi dalam pelaksanaan PPKM ini.
Jadi kalau kita bandingkan dari mulai tanggal 3.
Ketika PPKM darurat pertama kali dilaksanakan.
Sampai ke hari ini tanggal 13 September.
Itu peningkatan terus terjadi.
Kita bersyukur ya walaupun jadi kenaikan mobilitas.
Masyarakat sekarang baik dalam hal kepatuhan protokol kesehatan.
Lalu kemudian kalau kita perhatikan juga.
Dari data yang dikumpulkan misalkan oleh BPS.
Menunjukkan bahwa Jawa itu kepatuhannya.
tetapi untuk dilakukan yang paling penting kita harus berhati hati dan berhati hati dan berhati hati
Tetapi untuk di luar Jawa memang sedikit lebih rendah.
Jadi kalau kita amati, angka kepatuhannya baik dari waktu ke waktu.
Tetapi kami terus-menerus tidak pernah berhenti.
Karena bagaimanapun juga pandemi masih berlangsung.
Karenanya kami tetap melakukan penggerakan di lapangan.
Melalui para duta perubahan perilaku.
Yang jumlahnya sekarang sudah lebih dari 190.
Dan selama pelaksanaan PPKM ini,
Ada sekitar 21 ribu duta perubahan perilaku yang memang bergerak ya.
Selama pelaksanaan PPKM.
Dan mereka sudah mengedukasi lebih dari 7 juta orang.
Lalu kemudian kampanye protokol kesehatan melalui berbagai
Media baik online.

media sosial, media.

Lalu kemudian juga edukasi ya.
kami menggunakan pendekatan pendekatan lokal
Kami menggunakan pendekatan-pendekatan lokal.
Kemudian ada kesenian Minang, kesenian Riau, dan seterusnya.
Jadi kami juga menggunakan bekerja sama didukung oleh banyak pelaku pekerja seni dari daerah.
Kalau kita perhatikan cukup efektif ini ya mendorong peningkatan kepatuhan.
Dan masyarakat sudah menjadi bagian dari kesehariannya.
Itu harapan kami nanti walaupun sudah turun menjadi N.
Kalau melihat masyarakat Indonesia begitu, berapa lama kemudian?
Waktu yang dibutuhkan untuk transisi dari fase pandemi ke fase endemi.
Ini? Ya, dalam teori perilaku terkait dengan
Konsep perubahan perilaku menghadapi COVID-19 ini kan ada.
Tiga sebenarnya ya. Ada yang disebut pertama itu predisposing factor.
Ini faktor yang melekat, yaitu seperti halnya karakter masyarakat kita.
Tingkat penghasilan, budaya, variasi keluarga, latar belakang, pendidikan, dan lain-lain.
Ini given, maka selalu ada ruang perbedaan perilaku masyarakat.
Karena tadi perbedaan latar belakang.
Tapi ada yang kedua yang disebut dengan enabling factor, faktor pemungkin.
Faktor pemungkin ini berkaitan bagaimana kita melakukan rekayasa lingkungan.
Bagaimana kesehatan, bagaimana akses terhadap layanan.
Memastikan yang disebut Pak Soni tadi, adanya peran lokal influencer saya menyebutnya.
Jadi pengaruh tokoh-tokoh lokal, orang-orang terdekat yang menjadi panutan dan seterusnya.
Ini juga yang akan memungkinkan apakah orang itu menjadi lebih baik.
Atau malah destruktif ya, konstruktif atau destruktif.
Nah, itu terkait dengan sesuatu yang memungkinkan.
Itu terjadi.
Tapi yang ketiga, ada yang disebut dengan reinforcing factor, faktor pendorong.
Faktor pendorong ini biasanya identik dengan kebijakan pemerintah.
Bagaimana pemerintah agar di daerah tertentu betul-betul ada perubahan kebijakan.
Sekaligus ada kualitas pengawasan.
Jangan sampai misalnya ada kebijakan yang mengetat, tapi di lapangan melonggar.
Atau ada kebijakan yang melonggar, tapi sesungguhnya tidak dipahami sebagai sebuah hal.
Yang memang tetap diawasi.
Nah, ini semua menjadi sebuah kombinasi.
Tiga faktor tadi adalah faktor yang melekat, faktor yang memungkinkan.
Dan faktor yang mendorong.
Sehingga kalau ini paralel dilakukan upaya, ada peran masyarakat yang melekat.
Ada peran pemerintah, ada peran lingkungan yang membentuk ini semua.
Rasa-rasanya transisi ini akan lebih mudah.
Tetapi kalau ini belum kompak, belum sinergi kita lakukan,
Maka jangan sampai terjadi long pandemi.
Dan pada akhirnya walaupun
Pandemi dia cabut dari tataran global oleh WHO.
Nah, kita tidak ingin.
Kasus COVID masih begitu tidak terkendali.
Dan bisa-bisa saja negara kita menghadapi hyperendemi misalnya.
Nah, itu tidak kita inginkan.
Tetapi oleh karena kita pengen ada transisi ke sana,
Semuanya menjadi sangat penting.
Termasuk dalam enabling factor tadi itulah yang saya sebut kemandirian ya.
Kemandirian vaksin, kemandirian dari segi diagnostic testing.
Dan juga upaya-upaya berkaitan dengan clinical services di masa datang.
Kira-kira inilah yang harus kita lakukan.
Dan terus kita gulirkan bersama.
Pak Ila, tetapi sesungguhnya kalau kita belajar dari pengalaman,
Tiadalah penyakit yang tidak bisa dikendalikan.
Semuanya bisa dilakukan.
Yang penting kolaborasi multi stakeholders.
Adanya upaya bersama, komitmen yang sungguh-sungguh.
Mudah-mudahan sehat buat kita semua.
Sehat pemerintah kita.
Masyarakat kita dan sehat.
Pak Soni, ada banyak sekali faktor-faktor dan juga strategi.
Yang kemudian harus dilakukan.
Ini yang paling sulit yang mana, Pak Soni?
Ya, jadi betul gini.
Merubah perilaku itu bukan sekedar memberi masker.
Terus kemudian membubarkan kerumunan.
Tetapi namanya social engineering.
Kita melakukan rekayasa sosial.
Dan hasil surveinya BPS itu menarik, Mbak ya.
Yang pertama, yang pendidikannya lebih tinggi.
Cenderung lebih patuh kesehatan.
Kemudian yang berjenis kelamin perempuan.
Cenderung lebih patuh daripada yang laki.
Lalu kemudian mereka yang sudah menikah.
Lebih patuh daripada yang nikah ya.
Dan yang menarik lagi gini.
Mereka yang sudah divaksinasi dua kali.
Cenderung lebih patuh daripada yang belum di.
Nah, terus kemudian lagi kita lihat.
Yang pernah positif COVID-19.
Itu cenderung lebih patuh daripada mereka yang belum pernah COVID-19.
Semakin tua umurnya, semakin lebih patuh.
Terus kemudian semakin tinggi income-nya juga semakin lebih patuh.
Jadi ini menjadi sebuah informasi tentang gambaran.
Kondisi sosial demografi masyarakat.
Terkait dengan penerapan protokol kesehatan.
Juga kalau kita lihat menurut wilayah.
Juga ada perbedaan-perbedaan.
Ada masyarakat yang sangat paternalis.
Tetapi patternnya adalah para pemuka agama.
Ada masyarakat yang paternalistik.
Tetapi acuannya adalah tokoh adat.
Kami menggunakan semua pendekatan.
Setiap target kita itu punya strategi cara sendiri.
Makanya kelompok yang
Anak-anak muda misalkan kami punya.
Komik ya.
Terus kemudian kami punya bergambar.
Kami nggak punya TikTok ya dan seterusnya.
Tapi untuk masyarakat yang
Cenderung lebih memperhatikan pendekatan-pendekatan.
Kearifan lokal berbasis budayanya.
Juga kami dorong kan pendekatan budaya.
Jadi setiap strategi itu punya pasarnya lah.
Sehingga kami tidak bisa.
One size fits all policy, satu kebijakan atau satu strategi diterapkan.
Makanya kita buat variasi strategi.
Agar membangun orang yang tidak patuh menjadi patuh.
Orang yang sudah patuh.
Karena kesadaran itu berarti mereka sudah mengetahui.
Dan merasakan manfaat apa yang dia lakukan.
Atau perubahan perilaku apa yang dia lakukan.
Baik, Pak Soni.
Kita akan lanjutkan perbincangan usai jeda berikut.
Tetaplah bersama kami dalam spesial program Bersatu Melawan COVID-19.
terima kasih pak soni
terima kasih pak soni
terima kasih pak soni
terima kasih pak soni
Anda kembali dalam spesial program Bersatu Melawan COVID-19.
Kita masih membahas mengenai tetap jaga protokol kesehatan.
Di masa transisi dari pandemi ke endemi.
Dan masih bersama dengan dua narasumber kami.
Ada Pak Soni dan Pak Hermawan.
Saya akan ke Pak Soni terlebih dahulu.
Pak Soni, salah satu upaya agar masyarakat tetap menjaga protokol kesehatan adalah
dengan memiliki kimia focusing

Bagaimana kemudian hasil dari gerakan mobil masker ini?
Ya Mbak, tentu gerakan mobil masker ini bagus ya, melengkapi semuanya.
Strategi kita kampanye, lalu kemudian mengedukasi door to door.
Dengan penggerakan di lapangan.
Kami juga menggunakan gerakan mobil masker beberapa titik.
Terutama titik-titik dengan tingkat kepatuhan protokol kesehatan.
Lebih rendah ya.
Pasar, terminal, pedagang kaki lima, dan sebagainya.
Lalu kemudian kita membagikan masker, ke mengedukasi mereka ya.
Bahwa mereka harus tetap mematuhi protokol kesehatan.
Tentu dengan cara yang baik.
Lalu kemudian misalkan lagi untuk pedagang kaki lima kan kami membagi masker.
Untuk ojek pangkalan dengan gambar ojek pangkalan di pasar juga.
Jadi ada identitas-identitas kebanggaan bagi mereka.
Sehingga mereka mau memakai itu.
Dan antusiasmenya sangat baik.
Tapi dari memberikan masker, mengedukasi.
Yang paling penting adalah gerakan mobil masker tadi.
Kita mengedukasi ya dari waktu ke waktu tanpa henti.
Makanya terus mendorong.
Agar duta perubahan perilaku ini jumlahnya semakin banyak.
Per hari ini sekitar 19.200 orang di seluruh Indonesia.
Provinsi, 433 kabupaten kota.
Nah, mereka ini minta untuk mendukung.
Termasuk juga pembagian masker di lapangan.
Karena bagaimanapun juga.
Kita harus punya strategi.
Memberi akses, memfasilitasi masyarakat.
Agar bisa mematuhi protokol kesehatan.
Tapi ya kadang-kadang bagikan gitu.
Besoknya nggak dipakai, jadi kita bagikan lagi.
Jadi makanya beberapa kali berulang.
Dengan harapan masyarakat terus mematuhi.
Dan kalau dari monitoring perubahan perilaku kami tadi,
Bulan terakhir ya.
Bahkan 2 bulan terakhir.
Sejak pemberlakuan PPKM tanggal 3 Juli.
Itu kepatuhan masyarakat terhadap protokol kesehatan.
Kita menjelaskan semakin intensif tentang bahaya COVID-19.
Lalu kita juga mencoba menjelaskan kepada masyarakat.
Bagaimana cara memakai masker yang baik dan benar.
Karena salah satu kendalanya.
Walaupun kelihatannya jumlah pemakaian masker sudah tinggi.
Tapi mereka masih menggunakan masker dengan cara yang keliru.
Nah, itu juga kami intensifkan.
Sehingga mereka bisa memakai masker.
Cara yang baik dan benar.
Tentunya kalau kepatuhan ini.
Kan jelas ya berdampak terhadap kasus.
Baik, Pak Soni.
Jadi pemerintah ini tidak henti-hentinya begitu ya mengingatkan masyarakat.
Untuk tetap menjaga protokol kesehatan.
Pak Hermawan, apalagi kemudian yang sebaiknya dilakukan oleh pemerintah?
Pada masa transisi dari fase pandemi ke endemi ini?
Baiklah, kita sudah mulai melihat bagaimana di kehidupan kita.
2 minggu terakhir ini jalanan kembali padat.
Pagi, siang, dan petang, jalanan macet.
Kemudian fasilitas publik mulai rame.
Antrian, kemudian juga layanan sosial.
Dan berbagai aktivitas perkantoran, pemukiman, dan seterusnya.
Sudah kembali menggeliat, artinya roda ekonomi berjalan.
Tetapi perlu kita ingatkan bahwa protokol kesehatan yang 5M.
Mulai dari menjauhi kerumunan, membatasi mobilitas dengan menjaga jarak.
Terbiasa mencuci tangan dan.
Selalu menggunakan masker di mana pun.
Ini adalah awareness.
Ini adalah individu.
Tapi ada yang harus kita dorong, yaitu community awareness.
Bagaimana kesadaran kolektif kita semua.
Agar tidak hanya personal atau perilaku personal hygiene tadi,
Tapi juga ada namanya kesadaran kolektif.
Urusan kesehatan itu kadang bukan tanggung jawab tenaga kesehatan.
Tapi tanggung jawab multi stakeholders.
Kalau saja misalnya dinas-dinas sosial.
Dinas Tenaga Kerja, kemudian semua instansi pemerintah lain.
Mengawasi misalnya bagaimana di lingkungan lingkungan kerja itu.
Ada satuan tugas pengawasan dan juga pengendalian COVID atau Satgas COVID.
Tapi juga ada juga upaya untuk mengelola ruang-ruang kerja.
Mengatur ventilasi udara, bagaimana pencahayaan, suhu, sirkulasi.
Sekaligus melakukan proses pemeriksaan.
Kebersihan berkala di cleanliness yang kita sebut dengan CHSE.
Yang menjadi standar kita, cleanliness, kemudian juga hygiene.
Kemudian juga bagaimana dan juga environmental health-nya ini.
Betul-betul dibungkus menjadi satu kesatuan dengan perilaku.
Jadi ada protokol orang, protokol ruang, protokol barang.
Kami menyebutnya BOR protokol.
Jadi protokol barang, orang, dan ruang.
Kalau integrasi hari ini dilakukan.
Lakukan, ada personal awareness, ada community awareness.
Ini mulai terus kita kampanyekan, terus kita lakukan stimulan programnya.
Rasanya tidak akan sulit.
Bergerak dari pandemi, kemudian menjadi endemi dengan situasi yang natural.
Kontrol dan masa depan Indonesia.
Ini yang harus terus kita lakukan dan tentu saja peran pemerintah sangat.
Apa namanya, sangat menjadi kunci kesadaran masyarakat.
Ini yang harus terus kita saling menguatkan di tengah.
Masyarakat dan aktivitas kita dalam keseharian ini.
Ya, jadi yang harus diingat adalah protokol kesehatan ini adalah tanggung jawab bersama begitu.
Baik, kita akan lanjutkan setelah jeda berikut.
Spesial program Bersatu Melawan COVID-19 akan segera kembali.
Terima kasih Anda masih bersama kami dalam spesial program Bersatu Lawan COVID-19.
Kita masih membahas mengenai protokol kesehatan untuk menghadapi transisi dari masa pandemi.

Per hari menjadi 400 ribu per hari. Ini jauh lebih daripada targetnya WHO.
Lalu bahkan daerah-daerah itu dikasih tahu berapa target yang mereka harus penuhi.
Terus kemudian yang kedua adalah kita tahu kita sudah menurunkan biaya tes, baik antigen maupun PCR.
Sehingga mereka yang melakukan screening mandiri dan merasa bahwa perlu untuk melakukan tes itu menjadi lebih mudah karena terjangkau biayanya.
Lalu kemudian yang ketiga, kita juga sudah menggunakan aplikasi Peduli Lindungi untuk melakukan telusur atau tracing secara digital.
Bagaimanapun juga tracing secara manual itu tentu dihadapkan pada berbagai tantangan yang tidak mudah.
Oleh karenanya penggunaan aplikasi Peduli Lindungi.
Ini akan mempermudah kita untuk melacak apa yang pernah kontak erat dan seterusnya.
Jadi bahkan apalagi aplikasi Peduli Lindungi ini kan digunakan untuk masuk ke mall, tempat pariwisata, ke tempat kerja, dan sebagainya.
Dan di situ kita bisa tahu apakah seseorang itu pernah kontak erat atau tidak.
Begitu tahu, maka harus ada tindak lanjut.
Misalkan membawa ke isolasi terpusat.
Atau kemudian melakukan testing terhadap yang bersangkutan.
Lalu kemudian kita juga akan pemantauan isolasi ya.
Khususnya yang isolasi terpusat. Memang masih ada yang melakukan mandiri.
Lalu kemudian kita dukung dengan cara door to door ya.
Ada tenaga kesehatan yang mengunjungi pasien.
Kita juga terus mengajak masyarakat untuk terus proaktif ya berpartisipasi dalam tes dan tindak lanjut.
Dan kalau kita lihat sekarang.
Hubungan masyarakat semakin baik.
Karena mereka tahu bahwa justru mengetahui dirinya terkonfirmasi positif.
Terus dengan yang dilakukan isolasi terpusat.
Maka dirinya bisa melindungi orang lain agar tidak tertular.
Dan adanya PPKM Mikro.
Sebetulnya juga membangun daya gotong royong komunitas.
Sehingga tidak lagi stigmatisasi.
Waktu di awal-awal dulu kan pandemi.
Stigma itu masih muncul.
Lalu kemudian kita tahu juga bahwa tadi aplikasi Peduli Lindungi kan banyak.
Kemudian terhubung dengan aktivitas.
Kan akan ada pembukaan secara bertahap.
Sektor ya.
Termasuk perdagangan, pariwisata, keagamaan, pendidikan, dan seterusnya.
Juga terhubung dengan Peduli Lindungi.
Sehingga kita tahu.
Bisa melakukan secara digital.
Lalu kemudian kita bisa mendorong peningkatan testing.
Ya, akhirnya kita bisa menurunkan angka penularan lebih baik lagi.
Jadi memang 3T ini sebagai strategi ofensif.
Kalau kita sebut.
Strategi ofensif untuk tahu mereka yang kemungkinan memiliki penyakit COVID-19.
Baik, Pak Soni.
tiga t dan juga tiga f
3M untuk masyarakat.
Apalagi kemudian yang harus dilakukan oleh masyarakat pada masa transisi?
Dan juga apa yang harus diwaspadai pada saat memasuki fase endemi nanti?
Nah, menarik nih.
Saya ingin masuk ke post pandemic issues.
Jadi bagaimana kejadian yang mungkin terjadi setelah pandemi ini dicabut oleh WHO misalnya ya.
Di masa datang, perkiraan kita di tahun depan ya, 2022.
Masyarakat Indonesia akan disibukkan dengan banyak kasus.
Kasus kesehatan yang kembali muncul.
Hanya berkaitan langsung dengan COVID.
Tapi penyakit-penyakit sebelumnya ya.
Halnya yang sering membunuh langsung.
Bagian dari penyakit lima besar pembunuh di Indonesia.
Kasus penyakit tidak menular biasanya.
Itu ada penyakit jantung.
Dan penyakit diabetes.
Nah, penyakit-penyakit ini.
Kemungkinan akan bertambah.
Kembalinya orang-orang untuk.
Periksakan diri, berobat.
Banyaknya waktu yang terbuang.
Untuk mengontrol kesehatan.
Pemantauan dan pendampingan.
Selama pandemi 2020 dan 2021.
Maka penyakit-penyakit yang mungkin akan muncul kembali ini.
Menjadi beban lain yang harus diperhatikan.
Clinical services kita menjadi
Harus lebih kuat.
Tapi yang paling penting kan kaitannya dengan perilaku tadi.
Dan perilaku ini hulunya ada di masyarakat.
Upaya kesehatan masyarakat.
Effortnya harus berkali-kali lipat.
Untuk kita cepat mengantisipasi.
Banyaknya beban dan penyakit yang mungkin.
Akan kembali ada di Indonesia.
Tapi juga kalau kita konversi dengan anggaran ya.
Ini kan pemerintah sudah memberikan gambaran.
Bagaimana anggaran kesehatan di 2020 yang lalu,
dua ribu dua puluh satu ini dan rencana tahun dua ribu dua puluh dua
Kami melihat pos-pos anggaran ini belum optimal.
Yang berkaitan dengan
Berkaitan dengan health assurance.
Itu masih porsi besar.
Nah, upaya kesehatan perorangan.
Masih mendapatkan porsi terbesar untuk penjaminan.
Kaitan dengan pengobatan di vaskes.
Seperti halnya rumah sakit.
Upaya kesehatan masyarakat yang kami ingin dorong.
Sama halnya juga yang disampaikan Pak Soni ya.
Bagian dari upaya.
Upaya kesehatan masyarakat.
Harusnya juga itu tercermin di dalam penganggaran.
Hingga juga ada aktivitas-aktivitas hulu.
Yang sifatnya pencegahan.
Ini harus lebih dikedepankan.
Termasuk rekayasa-rekayasa kesehatan lingkungan.
Kita menyadari penyakit-penyakit yang mengendemik.
Seperti halnya malaria.
Ini kan berkaitan dengan lingkungan.
Maka kesadaran kita di dalam mengelola lingkungan,
Perilaku hidup bersih dan sehat.
Seperti halnya perilaku tangan.
Kampanye gerakan masyarakat sehat.
Semua seharusnya mendapatkan porsi lebih.
Setelah pandemi dicabut.
Menjadi endemi kemungkinan di beberapa negara termasuk Indonesia.
Harusnya ini yang menjadi arah.
Saya berharap teman-teman di lingkungan internal pemerintah,
Termasuk di Satgas COVID.
Seperti halnya Pak Soni.
Upaya yang sudah luar biasa kita lakukan selama ini.
Harus juga selaras.
Pengendalian kasus dan mengantisipasinya di masa datang.
Ini yang bisa dilakukan oleh pemerintah dan stakeholder strategis.
Tetapi masyarakat kita.
Kita harus mengingatkan kembali.
Mengembalikan kita pada perilaku 2 tahun yang lalu.
Tetap harus ada yang kita adaptasi.
Bagaimana perilaku yang sudah bagus.
Seperti halnya mencuci tangan.
Terbiasa menjaga jarak.
Dalam kaidah penyakit menular.
Ini harus tetap kita latih untuk mawas diri.
Sehingga suatu waktu tidak hanya COVID yang kita keluar.
Penyakit-penyakit seperti tuberkulosis gitu ya.
Penyakit-penyakit juga menular karena lingkungan.
Karena kaitan dengan higienitas.
Bisa dicegah sekaligus.
Jadi ada hikmahnya.
Perilaku kita terbentuk.
Maka penyakit menular lain akan terminimalisir.
Bagaimana kita betul-betul mengoptimalkannya.
Peran dari masyarakat.
Perilaku dan kesadaran komunitas.
Peran juga dari pemerintah untuk komitmen.
Konsisten terkait dengan penganggaran dan kebijakan.
Mudah-mudahan kita semua menghadapi masa depan yang cerah.
Setelah pandemi COVID ini.
Dan mudah-mudahan sehat.
Amin. Baik, terima kasih Pak Hermawan.
Dan juga Pak Soni sudah bergabung pada malam hari ini.
Sehat selalu. Terima kasih.
Kami ingatkan bagi kita semua.
Agar jangan lengah.
Pandemi masih mewabah.
Divaksinasi dan juga disiplin protokol kesehatan.
Menjadi kunci hentikan penularan COVID-19.
Ingat 3M di aktivitas keseharian.
Menjaga jarak dan menjauhi kerumunan.
Serta mencuci tangan dengan sabun di air yang mengalir.
Saya Ratu Nabila undur diri.
Terima kasih dan sampai jumpa.